Hasil telah Indonesian Tempe Movement di sejumlah daerah sentra produksi tempe.
Para pengusaha atau pengrajin tempe memiliki kekhawatiran.
Bahwa anak-anak mereka tidak akan melanjutkan pekerjaan di bidang tempe.
Hal itu akibat citra tempe yang dipandang sebagai makanan murah.
Padahal tempe dijuluki sebagai superfood.
Mudah pengolahannya dan memiliki nutrisi tinggi.
Sehingga bisa membantu anak-anak malnutrisi di seluruh dunia.
Jadi mereka menggunakan tempe ini sebagai tujuan mereka berkontribusi.
Untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat sebetulnya.
Karena mereka berangkat dengan dasar bahwa ketika mereka
Sekarang kan trennya anak muda traveling ke seluruh dunia dan seluruh Indonesia.
Dan mereka menyadari bahwa ternyata ada yang mengalami malnutrisi.
Anak-anak tuh 8.000 jumlahnya.
Jadi 8.000 seluruh dunia anak-anak masih mengalami malnutrisi.
Nah, kemudian mereka mengaitkan dengan tempe yang kaya nutrisi.
Proteinnya tinggi, rendahnya lemak, sebagai superfood, dan lain-lain.
Nah, kemudian mereka bagaimana tempe ini bisa dilakukan berbagai kolaborasi.
Sehingga bisa.
Membantu anak-anak tersebut gitu.
Tempe tidak bisa dipandang sebelah mata.
Dengan berbagai hasil penelitian, banyak produk yang bisa diciptakan.
Sehingga membuat tempe lebih keren di mata anak muda zaman sekarang.
Misalnya melalui inovasi tempe dari kedelai lokal.
Itu ternyata bisa dikembangkan menjadi produk kosmetik.
Seperti minyak pijat untuk spa dan masker wajah.
Dan untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.